Di dalam perkara pidana advokat itu disebut penasihat hukum karena fungsinya hanya menasehati.

Jadi bukan terkait dengan proses penyidikan, tetapi yang saya sampaikan tadi di awal adalah.
Penelaahan proses pemeriksaan permohonan di LPSK itu pertama.

Kemudian yang kedua terkait dasar JC itu memang betul yang disampaikan Pak Taufik itu ada juga di Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.

Nah, Undang-Undang 13 2006 ini kemudian sudah dirubah tahun 2014 menjadi Undang-Undang 31 2014.

Apakah kemudian Anda menyebutkan Undang-Undang 31 2014 dengan pasal 10A tadi menjadi dasar kemudian Bharada E bisa menjadi seorang GC begitu, Pak Ruli?
Harusnya seluruh penegak hukum melihat Undang-Undang 31 2014.

Jadi begini, terkait tindak pidananya memang betul ya.

Apakah kemudian PC ini mungkin kemudian mendapatkan justice kolaborator ini?

Nah, makanya LPSK melindungi Baradae dengan posisinya sebagai justice collaborator.

Apalagi yang dibutuhkan, saya nggak tahu kecuali ada penetapan tersangka-tersangka lainnya berikutnya ya.

Ini kan oleh Bareskrim dan tim sus sudah dibuka semuanya.

Bagian dari aktor intelektualis.

Bagaimana sakit pada saat itu bisa membuat laporan pidana kalau dia korban dari pelecehan seksual?

Jika ada peristiwa seperti itu langsung dia.

Karena pasal-pasalnya sama.

Dan yang paling prinsip, justice kolaborator hanya diberikan kalau dia mengungkap peristiwa pidana yang penyidik belum menemukan.

Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.

Saya sekarang akan ke LPSK begitu beberapa waktu yang lalu.

Tadi tidak, Mas, kayaknya ada yang apa sambungan Zoom-nya terbuka mikrofon. Jadi.
Baik, baik. Saya akan coba ulangi pertanyaan kepada Pak Ruli.

Bukan berarti dia mengalami gangguan jiwa.

Nggak gitu sebetulnya.

Orang jatuh dari motor aja mas, itu kan trauma tuh mas.

Baik, Pak Ruli, saya akan menanyakan.

Baik, tanda permasalahan jiwa begitu ya.

It,
Itu kondisi terakhir.

Jadi hasil observasi LPSK, tim LPSK ada psikolog, ada psikiater, bahwa menunjukkan ada tanda-tanda itu.
Dan itu hasil terakhir ketika LPSK melakukan pemeriksaan di kediaman yang bersangkutan.
Baik, apa yang boleh kami tahu tandanya seperti apa kemudian?

Misalnya begini, saya analogikan aja.
Misalnya ada orang bertingkah tidak seperti biasa.

Ahli yang menerangkan itu, Mas, bukan LPSK, ahli yang menerangkan itu.

Yang seperti ini, apakah ini rasanya juga kontradiktif ketika kita bicara dalam konstruksi atau dalam kemudian rel pidana begitu?
Apakah mungkin kemudian orang yang disangkakan tanda permasalahan jiwa ini kemudian menjadi tersangka, Pak Taufik?

Misalnya begini, orang stres tapi masih bisa.

Berarti dia hanya beban pikirannya berat.

Kalau dia sudah mulai tidak bisa pakai baju sendiri, kemudian makan pun tidak bisa, mandi pun sudah lupa.

Prosesnya seperti itu, Mas Bram. Jadi.

Peristiwa ini kan diputar-putar terus.
Yang muncul selalu penasihat hukumnya.

Artinya itu secara kasat mata bukan seorang psikiater, bukan seorang dokter jiwa.

Dia disebut gila itu tadi indikasinya.

Dan tidak setiap gila itu dia kehilangan kewajiban dan tanggung jawab pidana.

Karena mekanismenya mereka begini Mas, ketika mau naik dari klarifikasi.

saya meyakini polisi sudah lewat gelar perkara

Karena belum sampai 20 hari, polisi ini kan punya waktu untuk menahan itu.

Tetapi mereka belum sampai 20 hari sudah melimpahkan atau menerbitkan surat pemberitaan dimulainya penyidikan.

Atau kemudian kita perlu melebarkan lagi tergantung nanti apa kemudian keterangan yang diberikan kelima tersangka ini, Pak Taufik?

Memang pembunuhan pasalnya itu.

Ngeri-ngeri sedap masih menanti bukan hanya sekedar peristiwa.

Kita tinggal mengawal di persidangan. Tapi yang penting adalah bagaimana.
Obstruction of justice dan juga kemudian penghalangan penyidikan yang dilakukan oleh banyak polisi yang kemudian disampaikan oleh Kabareskrim beberapa waktu yang.

Tidak, ya, tidak itu. Jadi kalau mereka memang secara etika melanggar dan etika itu berhubungan pidana, maka beratnya adalah di proses pidananya.

Misalnya. Begitu, Mas Bram.

Fokus masyarakat dan publik.

Mengawal kasus ini, apalagi Baradae.

Akan fokus terlebih dahulu untuk.

Bisa dipenuhi sampai nanti.

Penting selain keselamatannya.

Harapannya sudah tidak ada lagi drama.

Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast.

Selamat malam.

Kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.